Ngaji, Be. Kagak bisa dapet.
Banyak dong kalau selamatan, Be.
Gak mau kok. Gue belum pernah ke Mekah.
Tetap tersenyum.
Capek. Hah? Capek. Mau saya pijitin nggak? Saya juga bisa mijit loh. Neng kok cakep-cakep mijit. Emang kagak.
Ada kerjaan lain. Mijit itu kan.
Emang enak loh. Om, ayo dong. Saya boleh masuk ya?
Aduh, menurut aneh.
Ente mendingan pulang aja deh, yeh.
Ayo dong Om, boleh ya?
Masuk dong.
Aduh, aneh kagak selera sama ente.
Ane punya calon bini, namanya Juleha.
Gue kira siapa lo? Nyesel tau gak nyesel nyesel lo. Alhamdulillah ya Allah. Aduh, hampir aja gue jadi mangsa dia. Hadirin.
Dan hadirat yang selalu dimuliakan oleh Allah. Salah satu hal yang berat dilakukan oleh para jamaah.
Itu terjadi pada saat hari raya.
Idul Adha yang jatuh pada esok lusa. Maka dari itu, marilah kita
Mbak, WC wanita kan sebelah sini.
Terserah Eke deh.
Ini kan juga buat laki.
Kangen sama siapa, Mbak?
Iya. Jadinya yang mana nih?
Duh, yang mana?
Semuanya bagus-bagus kok.
Cakep banget dah lo.
Emang kagak salah dah pilihan gue.
Kalau gue sampai gagal haji.
Lo masih tetap mau nerima gue kagak ya?
Yang ini berapa?
Leha udah punya pacar belum sih?
Pasti cakep deh pacarnya.
Ya, enggak juga sih.
Leha udah cinta banget sama dia.
Udah mau kawin dong kalau gitu.
Ya, maunya sih.
Tapi terserah Babe Ai aja deh.
Habisnya Babe Leha agak aneh.
Maunya punya mantu yang harus pergi haji.
Gak tau deh.
Pokoknya Babe maunya begitu aja.
Eh, Leha jangan mau lagi diatur-atur kayak gitu.
Lagian yang mau nikah siapa?
Kan Leha, bukan Babe.
Be, ini Mbak Ria.
Selamat siang, Be.
Babe mau beli kosmetik?
Laki-laki kan nggak pakai ya.
Ya udah, lu lanjut aja ngobrol berdua ya.
Eh, yang ini cocok banget loh.
Kayaknya sama TH.
Kemerahan gak ya?
Enggak dong.
Adha ya. Minal aidin.
Izin. Boto juga lu.
Aku
Pesek.
Gue kudu kawin sama si Leha.
Kalau lebaran haji begini.
Orang sedang capeknya di sono.
Benar, Pak Barka.
Oleh karena itu.
Jangan berhenti berdoa.
Buat keselamatan mereka.
Tapi alhamdulillah Pak Ustadz.
Selama anak saya berangkat.
Di rumah nggak ada sepi-sepinya.
Bila perlu orang sekampung saya suruh baca doa.
Iya, bener sih.
Yang dimaksud dengan berdoa itu.
Nggak harus mengaji.
Mengundang tetangga buat makan-makan, Pak Barka.
Pak Barka bisa mendoakannya sendiri.
Dibantu oleh Bu Salamah.
Enggak usah, Pak.
Tuh kan benar.
Ngapain sih kita keluar duit banyak-banyak?
Buat pengajian tiap malam.
Kita pedit apa kagak?

Nih, ya kan? Nih lo liatin nih. Nih, cakep kan?
Rasa-rasanya.
barang mata semua nih
Si Markun nih. Iya, ayo kita.
Aduh, lagi pakai lama.

Kalau lu sini buruan.
Dari mana, Pak?
Tahu aja lo urusan orang.
Oleh-oleh orang pergi haji.
Tak, gue bangga banget sama lu, Tak, nih.
Masih muda udah dipanggil Bang Haji.
Udah berangkat haji.
Hahaha, emang gue boleh doain.
Orang kampung kita supaya berangkat haji.
Perginya selamat, pulangnya selamat.
Iya. Iya, seharusnya sih kita ketemu, Be.
Pan kalau kagak salah kita satu rombongan, Be.
Hah? Tapi ngapa?
Be, Babe tenang aja dulu, Be ya.
Babe jangan sedih.
Emang sih aye kagak ketemu sama si Markum.
Ya mungkin aja dia lain rombongan, Be.
Aneh sempet ketemu be sama si Markum.
Lu sempet ketemu sama anak gua.
Ketemunya apa di Mekah apa di Madinah tak?